Seperti inilah percakapan Novi Dianasari dan Alain Claire Maurice M. Van den Bosche.
Sang tenaga kesehatan itu memaksa mengembalikan uang yang diberikan pria tersebut.
Menggunakan bahasa Indonesia, Alen mengatakan uang itu diberikan untuk mentraktir nakes lain membeli bakso.
Aksi tak terduga ini terekam di Puskesmas Pakisaji Jepara, Jawa Tengah pada Senin pekan lalu setelah Novi memvaksin Alain.
Menurut Novi, Alen antre sejak pagi dan tidak menerima perlakuan khusus.
Namun seusai vaksinasi, Novi pun kaget karena menerima sejumlah uang dan segera mengejar Alen untuk mengembalikannya.
Kemarin kan bulenya setelah pelayanan vaksin itu, dia mau pulang setelah ambil kartu, terus dia ngasih uang di meja vaksinasi.
Kebetulan saya di situ, jadi refleks langsung tak kejar bulenya.
Diketahui Alen menjalani vaksinasi karena sudah menjadi WNI dan memiliki NIK.
Kepala Puskesmas Pakis Aji sangat berterima kasih atas tindakan yang dilakukan petugas vaksinasi.
Yang tetap menjaga martabat dan profesionalisme sebagai tenaga kesehatan serta abdi negara.
Saya sangat mendukung ya, dengan apa yang telah dilakukan teman-teman ya, karena pada prinsipnya kita.
Sebagai abdi negara memang harus all out untuk mengabdi, ya, bahwasanya untuk pelaksanaan vaksin memang gratis.
Pihak puskesmas pun meminta jajarannya memberi pelayanan maksimal dengan sepenuh hati dan tidak membeda-bedakan warga.